Kami berdua mohon pamit. Sekiranya kami berdua tidak dibutuhkan lagi di Pajajaran.
Pergilah dari istanaku. Dengan senang hati aku akan mengizinkan.
Aku tidak butuh satu orang pun di istana ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siliwangi telah membunuh ibuku. Sebagai pelampiasanku, akan kubunuh dia. Cukup!
Rara Santang. Karena dia adalah calon istriku.
Kau lihat saja.
Kalau aku sudah berhasil membunuh Siliwangi, maka anaknya akan kubunuh juga.
Ada apa, Raden?
Aku mendengar suara daun, suara pohon, semuanya bertasbih.
Seraya mengajak kita untuk bersujud kepada Allah.
Karena sudah masuk waktu sholat asar.
Aku emang benar-benar tidak bisa mendengar.
Suara dedaunan dan rumput bertasbih.
Tapi langit di atas.
Kalau begitu, aku akan sholat terlebih dahulu.
Aku
Aku

Aku
Allah.
Akbar.
Allahu.
Akbar.
Allahu Akbar.
Allah.
Allahu.
Akbar.
La ilaha illallah.
Asyhadu an la.
Ilaha.
Allah. Hentikan! Asyhadu anna Muhammadar.
Kau mengganggu kami anak muda. Rasakan ini.
Azan.
Kalian menyerang kami?
kau akan diserang kami
Kuda ini mengganggu.
Kedamaian kami.

Ayahanda mohon pamit. Cukup, Ayah.
Sebelum 7 hari kematian ibundamu.
Kau jangan ke mana-mana.
Siapa yang akan membacakan doa?
Untuk ibundamu Subang Larang.
Teruslah berdoa untuk arwah ibundamu.
Supaya arwah ibundamu.
Tenang diterima di sisinya.
Baik, Ibunda.
Berhati-hatilah untuk kalian berdua.
Kami berdua mohon pamit.
Kami berdua tidak dibutuhkan lagi.
Pergilah dari istanaku.
Dengan senang hati aku akan mengizinkan.
Aku tidak butuh satu orang pun di istana ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Apakah kau akan juga ikut pergi?
Jika Raden terus mengizinkanku.
Aku akan terus mendampingi Raden.
Karena kau selalu ada di dekatku.
Kau pasti tahu alasannya, Raden.
Kami masih keturunan jin muslim.
Kenapa kalian menjadi jin kafir?
Kami sudah lama sekali melupakan ibadah kepada Allah.
Maka jadilah kami seperti ini.
Ketika kami mendengar lantunan ayat-ayat Allah.
Kami merasakan tubuh kami kepanasan.
Seperti api yang membakar.
Itu baru saja api di dunia ini.
Dahsyatnya api neraka.
Kami bertobat, Raden.
Mari sama-sama kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala.
Aneh.
Dan kalian tidak lagi kepanasan.
Mendengar ayat-ayat Allah dilantunkan.
Jaga Dewa Batara.
Aku merasakan firasat buruk.
Yang akan terjadi di Pajajaran.
Gelap seperti hati orang-orang yang serakah.
Dan juga kebencian.